Di saat Setia Novanto mengajukan status justice kolaborator, KPK justru menahan dua bekas orang.
Kita bisa bilang ya, dua bekas orang dekat Novanto.
Sebagai tersangka yang diduga merintangi proses hukum dari KPK.
Bagaimana para pegiat anti korupsi melihat dinamika ini?
Kami telah bersama malam hari ini dengan Kang Asep Iwan Iryawan.
Pakar hukum pidana dari Universitas Pajajaran.
Terima kasih Kang Asep sudah datang.
Ini ada dua hal sebenarnya yang agak kontradiksi.
Di satu sisi Setia Novanto ingin bekerja sama dengan KPK.
Menjadi GC gitu ya. Itu nanti kita akan bahas juga.
Tapi di sisi yang lain, loh kok KPK malah menahan dua orang.
Yang selama ini ada di sekeliling Novanto gitu misalnya.
Apa namanya, Fredrik Yunadi dengan Dr. Bimanesh.
Dengan tuduhan merintangi proses hukum ini.
Anda melihatnya seperti apa?
Ini ada dua fakta, ada dua peristiwa hukum yang berbeda.
Pertama peristiwanya tindak pidana Setia Novanto.
Yang dia mengajukan sebagai JC, apakah memenuhi persyaratan atau tidak.
Artinya setidaknya ketika mengajukan jc.
Ya suka tidak.
Dia berbuat dong mengakui ya.
Itu udah pasti. Udah pasti lah, dia bikin.
Kan udah mengajukan surat permohonan resmi.
Dan nama JC itu kan pelaku.
Tapi yang bukan pelaku utama.
Dia membuka aib yang lebih besar.
Artinya dia bagian dari tindak pidana itu sendiri.
Nah, ketika proses ini berlangsung ya, ketika awal-awal itu.
Ternyata ada pihak-pihak justru yang bahasa hukumnya sebenarnya 21 itu.
Mencegah, merintangi, menggagalkan.
Langsung tidak langsung proses penyidikan, penuntutan.
Atau misalnya di persidangan.
Ketika Setia Novanto sedang dicari DPO.
Terhadap pihak-pihak tertentu ya yang merintangi.
Setahu sederhana kalau ikutin penjelasannya Febri atau penjelasannya KPK.
Kan sebelum kejadian esok harinya itu.
Toh ada orang katanya kan komunikasi.
KPK punya dong data komunikasi informasi.
Data informasi, percakapan telepon dengan pihak rumah sakit.
Kok ada orang booking lah istilahnya kan.
Kemudian juga yang lebih parah lagi.
Lalu ada keterangan atau proses medisnya harusnya ABCD.
Orang udah tahu sidang DPO gitu.
Tapi kenapa orang ini melindungi?
Tajeng lindungi.
Atau merintangi penyidikan kan.
Harusnya kan pengacara kek, dokter kek.
Teman saudara kek.
Yang namanya jurnalis yang jadi sopir kayak.
Ya ngasih tahu dong.
bahwa ini orangnya sedang dpo
Kan selalu hampir semua TV memberitakan gitu kan.
Kenapa tidak memberitahukan?
Karena kan daftar pencari orang.
Orang sedang dicari.
Lalu sedang dicari malah disopirin.
Eh malah ditabrakin.
Eh malah dipesenin gitu.
Orang ini merintangi.
Itu clear berarti.
Dari perspektif orang yang di luar.
saya kira kalau nggak sese
Di TV ini kan berkali-kali.
Dan TV TV lainnya saya katakan.
Haleluya, puji Tuhan.
Sudah masuk kan?
Tapi kalau kita lihat kan.
Fredrich Yunadi sendiri.
Salah satunya adalah.
Dia mengatakan bahwa.
Advokat itu memiliki hak imunitas.
Kita akan mendengarkan.
Nanti juga akan menemani.
Kang Asep malam hari ini.
Tapi kita akan hadirkan.
Usai jeda berikut ini.
Kang Asep tidak sendiri.
Karena saya sudah mengimpor.
Pada malam hari ini.
Untuk bersama-sama kami.
Di meja ini.
Kita bicara mengenai.
Dua fakta tadi.
Orang-orang umum nih.
Ya Bang Econ ya.
Misalnya satu sisi.
Kooperatif gitu kan.
Di sisi yang lain.
Kok justru malah KPK.
Menghukum orang dekatnya.
Dengan merintangi hukum.
Tapi kita bicara mengenai.
Kasusnya Frederick dan Bimanesh dulu.
Harus dicek juga tuh.
Dengan proses penangkapan ini.
Jangan-jangan ada benang merahnya.
Apa? Anda lihat ada benang merah?
jadi benang merahnya begini
ini serius apa bercanda nih
Kan yang tahu.
Indikasi manipulasi data medis.
Kemudian juga kecelakaan yang.
Itu kan SN sangat paham banget gitu.
Kemudian dia barangkali juga bisa cerita.
karena cerita dari dia
Barangkali perintah dia.
Atau ada masukan dari kuasa hukum.
Yang kita belum tahu.
Ini yang mungkin harus juga dicek kembali gitu.
Justice kolaborator yang diajukan oleh SN ini.
Memberikan pengaruh juga terhadap.
Sekaligus penahanan terhadap Frederick.
Jadi Anda bisa.
Bahwa ini adalah bagian dari.
Ini saya ngaku nih.
Udah ada nih gitu misalnya.
Jadi barangkali.
Ini kayak tawaran awal lah.
Saya serius loh.
Ada itikat baik Pak SN.
Jangan hanya saya sendiri misalnya.
Itikat baiknya ditunjukkan dengan.
Misalnya terkait dengan.
Tiang listrik gitu.
Dia masuk rumah sakit.
Yang juga penting adalah.
Ada juga dokter.
Dan ini juga.
Menurut saya ini.
Yang dijerat dengan.
Menghalang-halangi proses pemeriksaan.
Kita juga melihat.
Tersangka kasus korupsi.
Terdakwa kasus korupsi.
Menggunakan jasa dokter.
Menggunakan dalih sakit.
Untuk menghindari proses hukum.
Padahal kasus maling jering itu.
Juga banyak sekali.
Dan kemudian kan kalau.
Nggak punya kemampuan untuk bayar dokter.
Nah, ini yang terjadi.
Di beberapa kasus.
Yang awalnya sehat.
Kemudian ketika dipanggil KPK.
Mendadak menjadi sakit.
Nah, ini sebenarnya.
Bisa jadi pintu masuk.
Peringatan buat Pak Frederick.
Peringatan juga buat dokter.
Pemeriksaan yang dilakukan oleh KPK.
Atau penegak hukumnya.
Ada konsekuensi hukum di situ.
Minimal 3 tahun.
Maksimal 12 tahun.
Oke, Kang Asep.
Ini Anda lihat juga.
Sama seperti Econ nggak?
Ada benang merah.
Oh, ini mungkin aja nih.
Hengki pengkinya Pak Nof.
Esensi.
Ini drama, ini sandiwara.
Kan di sini kita katakan.
Sandiwara itu kan dari.
Kalau sinetron itu kan bersambung.
Kalau di Cina itu ada apa?
Apa Kho Ping Hoo.
Ini kan nyambung.
Terus bagaimana nggak ketangkep.
Dan dia pengalaman kan.
Tidak hanya kasus di ektp kan.
Kasus kasus lain banyak.
Satu rangkaian bagaimana.
Lepas jerat dari penegak hukum.
Kata orang Sunda tadi.
Emang kudu kanyahoan.
Emang harus ketahuan.
Kalau sama KPK.
Kan tugasnya pengacara.
Itu kan memang melindungi.
Memang harus membuat kliennya.
Lolos dari hukum.
Freddy Yunadi seperti ini.
Atau pembelaan Fredrich Yunadi.
Atas tertangkapnya dia hari ini?
Saya melakukan tugas.
Dan kewajiban saya.
Membela Pak Setia Novanto.
Saya difitnah.
Undang-Undang 18 tahun 2007.
Sangat jelas menyatakan.
Advokat tidak dapat dituntut.
Baik secara perdata.
Sesuai dengan putusan MK nomor 20.
Advokat tidak dapat dituntut.
Baik secara berkala.
Anak mata kuliah.
itu udah tahu pasal itu
Di luar kepala.
Itu hafal pasal itu.
Dan tepat sekali.
Saya harus dampingi.
Saya tidak boleh.
Besok kamu ngaku.
Tiang listrik ya.
Lu masuk rumah sakit ya.
Sedangkan eselonnya.
Sedang dicari oleh KPK.
Itu kan strategi hukum.
Yang sah-sah saja.
Itu bukan strategi hukum.
Ketika di pemeriksaan.
Kalau lu nggak tahu.
Ya bilang aja tidak tahu.
Lupa lagi kalau gua.
Tapi kalau alasan tadi sakit.
Yang benjotnya tiang listrik.
Atau bapak yang benjot.
Atau ada hal lain.
Betul sekali lagi.
Advokat itu dilindungi.
Jadi jangan ikut ikutan dengan kayak DPR.
Ketika melakukan profesinya.
Jitakin kepala si Eson.
Ya karena itu perbuatan pidana.
Nah, ini pun sama.
Ketika orang itu.
Tapi ada acaranya.
Ketika di pemeriksaan tuh.
Tapi tadi ketika sedang DPO.
Kan sekali lagi ikut datanya KPK kan.
Ketika orang dinyatakan DPO.
Kok ada pembicaraan komunikasi dengan rumah sakit?
Entah dengan dokternya.
Entah dengan pimpinan rumah sakitnya.
Kok ada apa malam-malam di rumah sakit?
Dan struktur data itu kapan?
Ada pembicaraan itu.
Ini harusnya profesinya advokat loh.
Pak, klien saya ada.
Di tempat sini.
Nah, silahkan KPK untuk ini.
Harusnya seperti itu.
Ya, lebih tahu pesan Dia dibayar.
Garis embarkasinya di mana nih?
Membela klien boleh.
Tapi nggak boleh melanggar undang-undang.
Nggak boleh menabrak aturan, bos.
Jadi ini yang sering kali dipakai.
Kemudian membawa kepentingan klien.
Nggak bisa juga suka-suka, bos.
Kita mencatat nih.
Advokat yang terjerat dalam kasus korupsi.
Di antaranya menghalang-halangi proses pemeriksaan.
Termasuk Pak Freddy.
Berarti ini bukan kasus pertama.
Bukan kasus yang pertama.
Ada nih kasus yang keempat.
Jadi dulu ada kasus.
Yang berkata tidak benar.
Bahwa tidak memberikan informasi.
Yang sedang diperiksa oleh kejaksaan.
Dan itu bisa diproses kan.
Nggak boleh berbohong kan Pak Asep.
Divonis 4 tahun.
Dan di luar itu.
Kita masih ingat kasus Neneng.
Dua pengacara Malaysia.
Yang coba melindungi Neneng.
Berupaya menghalang halangi proses penyidikan.
Oleh KPK.
Diproses oleh KPK.
Dan kemudian dihukum 7 tahun.
Beda seperti kasusnya dengan Oce Kaligis misalnya.
Itu kan juga bagian dari proses itu.
Yang juga suka dipakai oleh.
Demi kemenangan klien.
Adagium maju.
Juta gentar membela.
Yang bayar ini.
Sebagian advokat hitam.
Melakukan tindakan-tindakan apa pun.
Kalau bisa bebas.
Ya udah bayar aja.
Untuk kepentingan bebasnya ini.
untuk menghindari proses hukum
Agar orangnya tidak diperiksa.
Oleh misalnya penyidik.
Dan suka istilah gini.
Ini mengkriminalisasi profesi advokat.
dalam rangka pembelahan
Lebay banget Pak Asep.
Namanya pengacara itu.
Urusannya dengan acaranya dia.
Bukan acara yang di luar acara.
Itu yang harus dipahami.
Kalau kemarin kan.
Beberapa kali dipanggil.
Sidang etik di Peradi.
Secara etik.
Dua hal berbeda.
Apakah sekarang orang melanggar hukum?
Harus berhenti karena etik.
Ya silakan di profesinya.
Kan sama dokter juga sedang etik.
Di profesi mana pun sama.
Hakim pun sama.
Ketika memang dia.
Profesi sedang mengadili etik.
Tapi dia melakukan perbuatan pidana.
Ajas peran perdana.
itu adalah sederhana
Harus cepat diselesaikan.
Apalagi dinyatakan tersangka.
Ada bukti permulaan.
Ya hukum harus jalan.
Tidak ada urusan.
Bagi hukum ya.
Ada bukti permulaan.
Jadi jangan berkelit.
Saya proses saya.
Profesi pengacau pengacau ini kan.
Sedang ada grupnya kan.
Mana ada etika profesi.
Dia membenarkan praktek penyuapan.
Anda sebagai hakim dulu.
Pernah mengalami hal-hal seperti ini?
Tidak akan terlibat begituan.
Tapi tawaran banyak.
Asep dulu ya. Coba ceritain dong.
Provinsi misalkan gini.
Hakim itu kan.
Tidak boleh terima.
Tamu di rumah.
Di rumah.
Terima minuman pun nggak boleh.
Makanya saya nggak pernah minum.
Tadi kasih aku.
Saya nggak pernah mau kan.
Nah, itu kan.
Etikanya nggak boleh.
Akan berat sebelah.
Terima payung nggak boleh.
Atau kita berdua.
Nanti kan ada tuduhan fitnah.
Itu melanggar etika profesi.
Berdua aja nggak boleh.
Apalagi berdua tadi.
Dengan para pihak.
Karena saya berdua.
Dengan para pihak.
Karena tengah ketika berdua.
Saya terima duit.
Di zaman saya.
Fisik belum ada.
Saya harus kena suap.
Karena ketemu.
Saya profesinya.
Saya nggak boleh ketemu.
Itu sudah dilanggar juga. Gitu.
Tapi bukan dengan para pihak.
Karena nggak ada urusan perkara.
Pengacara kan tidak boleh.
Ntar menang perkara.
Lu sama gue deh.
Ntar gue urusin ke hakimnya.
Gue ke jaksanya.
Gua ke penyidiknya.
Si pengacara itu.
Kalimat itu nggak boleh.
Dia boleh minta duit.
Memang harga dia berapa?
Tapi ketika dia nawarkan uangnya.
Untuk pihak lain.
Pengacara yang selalu diajarkan di etika profesi.
Mata kuliah fakultas hukum.
Maupun di PKPA yang diujikan.
Hakim pun sama.
Ini akan menjadi bonus.
Kebaikan buat Novanto.
Atau justru akan jadi liabilities baru buat dia?
Karena fakta-fakta yang kemudian ada.
Ini kemudian terungkap satu persatu.
Ya paling tidak.
Sebenarnya harus diperjelas.
Sebenarnya kontribusi siapa nih?
Melakukan proses.
Apakah salah satunya?
Karena kontribusi dari Pak Setia.
Sebelum itu juga KPK saya sudah punya data.
Pastinya dia juga nggak mengandalkan Setia Novanto.
Tapi paling tidak.
Dari beberapa proses yang kita lihat kan.
Itu intensitas juga ada di Frederick.
Ada di rumah sakit.
Waktu itu melakukan proses-proses.
Pesan satu kamar lah.
Itu yang membuat.
Penanganan perkara KPK.
Waktu itu terganggu.
Karena sakit tiba-tiba tiang listriknya itu.
Tapi kalau Anda lihat tadi.
Pengacara dari data ICW sendiri.
Sudah ada lebih dari 20 ya.
Terdiri dari 16 itu kasus penyuapan.
Menghalang-halangi proses pemeriksaan.
Karena memberikan keterangan tidak benar.
selain pasal dua puluh satu
Ada pasal 22.
Termasuk dalam hal ini.
Tidak boleh memberikan keterangan tidak benar.
Tapi dokter baru pertama kali tadi.
Dokter baru pertama kali.
Apa yang menarik menurut anda?
Dengan ditangkapnya Dr. Bimanesh.
Sebenarnya kalau dokter itu.
Menurut dugaan kita.
Seringkali dimanfaatkan oleh pengacara.
Atau misalnya tersangka korupsi.
Merekayasa hasil medis kesehatan.
Cuma yang apes.
Baru yang sekarang.
Jadi dulu misalnya.
Kita ingat misalnya ada kasus di.
Pekerjaan umum gitu ya.
Yang ketika proses itu.
Di persidangan pakai kursi roda.
Tapi ketika dinyatakan.
Tiba-tiba bangkit dari kursi roda.
Kemudian di beberapa kasus yang lain juga.
Dia selalu berkilah.
Tapi ketika diperiksa.
Di ujung-ujung injury time.
Pak Setia Novanto menyatakan dia sakit.
Tapi ketika ada alternatif dokter dari ID.
Yang didatangkan oleh KPK.
Bahwa Setia Novanto.
Seringkali kita anggap bahwa.
Ada muncul oknum-oknum dokter.
Yang berkolaborasi dengan.
Pengacara maupun tersangka.
Hukum yang sedang berjalan.
Lupa yang ini kau baca.
begitu pra pradilan menang
Hakim-hakim seperti Anda.
Dulu itu sangat mempertimbangkan.
Kang Asep, kemudian kalau kita bicara mengenai dokter.
Yang melakukan obstruction of justice ini juga.
Zaman saya sih dulu ya.
Siapa ada dulu tegas.
Saya peduli amat kan.
Jangankan zaman saya dulu ya.
Saya termasuk yang tidak percaya.
Itu keterangan dokter yang.
Mahasiswa tidak sehat.
Dalam fakta fakta persidangan.
Itu memang kalau kita lihat secara umum gitu.
Apakah itu memang sangat dipertimbangkan?
Sehingga kemudian banyak.
Tersangka-tersangka kasus korupsi.
Atau pidana tertentu gitu.
Memakai dokter untuk bisa mengelabui hukum gitu kan.
Sederhana pikirannya kita tuh.
Orang melakukan perbuatan apa?
Nah, itu aja terbukti.
Tiba-tiba ada surat keterangan.
Sakit yang ada urusan.
Karena melakukan perbuatan.
Ya ada kepikiran kan.
sekarang jadi tersangka
Itu aja pikiran saya.
Nggak peduli amat saya.
Mau keterangan siapa pun juga.
Mau jantung kan.
Sampai ada yang mati.
Nggak ada urusan lu.
Berhadapan dengan Tuhan Yang Maha Esa.
Malaikatnya disuruh ada.
Tapi apakah semua kemudian
Kalau kita bicara mengenai drama.
Setia Novanto yang tadi sudah juga dirangkum.
Kalau kita lihat banyak kelucuan-kelucuan.
Seperti Anda berdua.
Kerap kali berbicara gitu.
Apakah kemudian bisa
Sangat bisa ditebus.
Jika dengan Setia Novanto.
Kemudian mengajukan justice kolaborator.
Anda perspektifnya seperti apa, Bang Econ?
Ya memang KPK lagi-lagi harus.
Dengan pengajuan justice collaborator ini.
Ini memberikan manfaat.
Awal ketika proses ini berjalan.
Dan kemudian dalam persidangan.
Setia Novanto mengklaim bahwa.
Ini kan bukan proyek DPR, bro.
Ini proyeknya pemerintah.
Dia ingin melempar bahwa.
Punya ambil peran yang tinggi.
Untuk proyek iktp.
Kesaksian-kesaksian Setia Novanto itu.
Kasus-kasus yang lain.
Dari catatan kita.
Dari 74 nama yang disebut-sebut.
Dalam proyek iktp.
Dalam dakwaan yang pertama.
Itu kan yang sekarang baru diproses.
Baru kurang dari 10%.
Kesaksian Setia Novanto ini.
Siapa saja yang diduga kuat terlibat.
Dalam proyek iktp.
Ini sambil Anda juga bisa melihat ya.
Kemudian di layar kita.
Kita akan keluarkan.
Apa sih kemudian?
Syarat-syarat menjadi justice kolaborator.
kalau kita lihat ini
Salah satu pelaku tindak pidana tertentu.
Bukan pelaku utama ini.
Bukan pelaku utama ini.
Setia Novanto memiliki.
Nggak Kang Asep?
Ada orang besar.
Ya, pelakunya lebih besar.
Bicaralah apa adanya.
Nah, sekarang kita kan.
Orang mungkin mengangkat dulu Setia Novanto.
Kita kan berharap.
Saya termasuk yang belum punya keyakinan.
Kita jangan berhenti di Setia Novanto.
Karena ada pelaku pelaku lain.
Harus dibuka.
Tapi kalau pelaku utamanya Setia Novanto.
Ya nggak bisa dong diterima.
Ya, tapi bisa jadi alasan untuk meringankan.
Jaksa berharap kan.
Kita biasanya suka menyangkal.
Nah, minimal dengan.
Dia memberikan surat.
JC kepada KPK.
Dia pelakunya kan.
Terserah apa dia pelaku utama.
Atau pelaku yang lain.
Jadi sekarang tuduhan masyarakat.
Atau tuduhan KPK selanjutnya disangkal.
Benar dong Anda.
Kalau Anda nggak berbuat.
Ngapain nggak mengajukan JC?
Tapi berharap lebih jauh lagi.
Akan mengatakan.
Bahwa pelakunya tidak hanya saya dong.
Ada ketua komisi lain deh.
Ada ketua partai lain deh.
Ketua umum lain.
Atau umum lain deh.
Tidak hanya berdiri di dirjen.
tidak hanya didirian
Ketua-ketua komisi waktu itu.
Ada ketua partai.
Kalau Novanto kemudian mengetahui betul.
Ke mana ke mana saja aliran alirannya.
Kemudian ketika dia menjadi JC.
Dan bekerja sama dengan kpk.
Akan banyak keuntungannya dong.
Dan saya sudah bilang.
Dan saya yakin itu.
Setia Novanto tahu.
Melakukan pra peradilan mengatur anggaran.
Jadi Anda lebih baik sarankan KPK.
Untuk kemudian menerima JC-nya Novanto.
Mahkamah Agung kan mengatur.
Syarat-syarat JC tadi.
Dia bukan pelaku utama.
Membuka aib yang lebih besar.
Nah, ketika minimal dua itu ya.
Dan mengakui perbuatannya.
Itu terbukti nanti.
Saya melakukan perbuatan ini.
Sama si Asep.
Si Eson ketua partai umum apa.
Saya ketua partai.
Beduk gitu misalkan.
Dan ini dilakukan loh.
Saya juga ikutan.
Karena diajak si Eson sama si Asep.
Wah, langsung kan.
Alhamdulillah ini ternyata bukan.
Anda saja pelakunya.
Dan saya akan menyarankan KPK.
jangan tidak enggak
Karena itu aturan mainnya sekali lagi.
Itu aturan main.
Jadi kan ada dua institusi.
Yang bisa menetapkan seorang sebagai.
paling tidak ya
Dalam proses penyidik.
Dalam ini KPK.
Atau misalnya juga hakim.
Misalnya Setia Novanto ditetapkan.
Sebagai JC versinya KPK.
Untuk mengungkap kasus yang lain.
Mungkin kita masih ingat.
M. Nazaruddin itu justice kolaborator, bos.
Padahal kalau dari perspektif banyak orang.
Wah, dia kan pelaku utama juga.
Pak Najarudin itu bisa mengungkap.
Siapa siapa saja yang diduga.
Menikmati proyek-proyek yang diinisiasi oleh.
Akhirnya berkat JC-nya.
Berkat GC-nya dia.
Banyak orang yang juga diproses oleh KPK.
Nah, begitu juga dengan Setia.
Dia mendapatkan keuntungan dari JC itu nggak secara
Secara hukum misalnya.
Ya, jadi begini.
Selain prasyarat prasyarat yang juga tadi.
ketentuan tentang pp sembilan puluh sembilan dua ribu dua belas
Tentang pemberian remisi.
Remisi itu hanya bisa diberikan bagi JC.
Nah, kalau lo nggak jadi JC.
Nggak mungkin dapat keringanan atau pengurangan hukuman.
Kalau kita lihat di sini.
Ada beberapa keuntungan yang mendapat perlindungan fisik dan psikis.
Mendapat perlindungan hukum.
Dan tempat penahanannya dipisah dari tersangka dan terdakwa lain.
Ini memperoleh penundaan penuntutan proses hukum.
Memberikan kesaksian tanpa menunjukkan wajah.
Apakah hal-hal ini juga kemungkinan akan bisa didapatkan?
Jadi keinginan Novanto kan begini.
Dia kan tanda kutip.
Misalnya merasa terkekang gitu ya.
Ditahan KPK karena tidak boleh melakukan pertemuan.
Dengan misalnya pihak keluarga.
Pengacara dan sebagainya.
Dengan status dia sebagai JC.
Barangkali pintu-pintu itu akan menjadi lebih longgar.
Ketemu keluarga boleh.
Karena gua kan sudah kooperatif.
Dan kemudian misalnya.
Dia ditahan berbeda dengan pelaku yang lain.
Plus yang terakhir tadi.
Ada kemudahan untuk dapat remisi.
Ada kemudahan untuk dapatkan pembebasan bersyarat.
Dia bakal lebih cepat hukumannya.
Dari pelaku-pelaku yang lain.
Kalau dia mau kooperatif.
Oke, kalau Kang Asep Anda melihatnya.
Kalau tadi kan misalnya kan kita.
Selama ini kalau kita melihat kan Setia Novanto.
Bahkan di sidang pertamanya kan itu sangat tidak kooperatif.
Bagaimana dia tidak menjawab semua pertanyaan.
Dari hakim sendiri.
Apa yang perlu dipertimbangkan KPK sebenarnya?
Sehingga betul-betul bahwa.
Keputusan menerima JC-nya Novanto ini.
Betul-betul prudent untuk betul-betul.
Kepentingan pengungkapan kasus lebih besar.
dan kepentingan pengungkapan kasus lebih besar

Perkara sudah diserahkan kan.
Nanti di penuntutannya.
Jadi JPU KPK.
Akan tuntutannya akan lebih ringan tadi minta.
Karena alasan. Karena alasan tadi.
Dia telah membuka lagi.
Supaya KPK membukakan pelaku pelaku lain.
Nanti hakim apakah mengabulkan atau tidak.
Karena di wilayah hakim.
KPK hanya melalui jaksanya.
Penuntut umumnya hanya menyatakan.
Atau nanti ketika udah dihukum.
Ketika dapat remisi, amunisi.
Dan nasi nasi lainnya tadi.
Karena termasuk sudah bekerja sama.
Tapi kalau ini tidak dilakukan itu.
Jangan harap Setia Novanto dapat remisi amnesti.
Dan semuanya itu tidak akan pernah dapat.
Karena tidak kerjasama.
Dengan sekarang dia melakukan itu.
Dan katakanlah KPK menerima.
Nanti KPK akan membantu untuk itu.
Ya ruang ruang itu akan semakin dibuka.
Tapi kalau tidak dilakukan nggak bisa.
Tapi sekali lagi.
Apakah nanti hakim akan mengabulkan?
Sama soal jumlah hukuman.
Karena hakim harus mempertimbangkan.
Dari Presiden Andi Narogong sendiri.
Hakim kemudian memberikan insentif yang cukup banyak.
Ya kan ancamannya berat.
Itu ancaman seumur hidup loh.
delapan tahun itu termasuk saya
Walaupun saya pernah mengatakan di sini.
Sebenarnya harusnya juga di bawah itu.
Cuma harusnya berkurang.
Andi Narogong dituntut 8 tahun.
Divonis hakim 8 tahun.
Karena durasinya sebenarnya.
Antara 1 sampai 20 tahun.
Ini paling cuma sepertiganya.
Jadi itu insentif yang cukup terasa.
Selain hukumannya mungkin dari.
Sebenarnya mungkin niat KPK 15 tahun.
Tapi karena JC jadi 8 tahun.
Dan kemudian yang tadi.
Dia pastinya di sel yang terpisah.
Dengan pelaku yang lain.
dapat bebasan berdarah
Yang perlu dipertimbangkan oleh KPK.
Sehingga lebih berhati hati lagi.
Untuk menerima JC-nya Novanto?
KPK harus dapat keyakinan.
Bahwa Setia Novanto mau kooperatif.
Mau membongkar siapa pun.
Kalau cuma setengah-setengah.
KPK bisa membatalkan tuh.
Status JC-nya Pak Setia Novanto.
Yang ragu-ragu ini kan kemudian.
Banyak publik ragu-ragu.
Apakah Novanto betul-betul nggak ya?
Sincere atau genuine.
Ingin mengajukan JC.
Demi mengungkap kasus ini.
Yang ragu-ragu juga Kang.
Banyak masyarakat ragu-ragu.
Ini Golkar kan bilangnya.
Golkar setelah Munaslup.
Akan menjadi Golkar yang bersih.
Tapi kok memilih ketua DPR?
Banyak diragukan oleh masyarakat.
Karena menjadi bagian dari pansus.
Hak angket KPK.
Apakah serius betul-betul?
Menjadikan Golkar yang bersih.
Bursa ketua DPR ini.
Mengerucut pada nama.
Slogan Golkar yang bersih.
Dicanangkan ketua umum yang baru.
Kami akan membahasnya.